Sementara itu, Partai Keadilan Sejahtera mengaku tidak mempermasalahkan jika ada opsi baru calon presiden yang muncul.
Yakni mantan Panglima TNI Gatot Nurmantio.
Namun Presiden PKS Sohibul Iman menegaskan pihaknya tetap menginginkan.
Nama calon wakil presiden yang diusung koalisi Gerindra dan PKS.
Harus datang dari 9 nama elit PKS yang sudah diusulkan.
Wacana menempatkan nama Gatot Nurmantyo dan Anies Baswedan sebagai calon presiden.
Tidak dianggap sebagai sebuah keresahan bagi PKS.
Asalkan calon wakil presiden harus datang dari PKS.
PKS mengaku akan ngotot memperjuangkan 9 nama elit pilihannya.
Yang sudah disodorkan ke pihak Gerindra.
PKS kembali merujuk kesepakatan yang sudah terjadi dengan Gerindra.
Calon wakil presiden yang diusung mitra koalisi PKS dan Gerindra.
Harus merupakan kader PKS atau nama cawapres tersebut atas endorsement PKS.
Tugas saya adalah memperjuangkan yang 9 ini.
Mencari mitranya, siapa aja terserah.
Tapi kalau ada yang mau masuk atas nama representasi PKS.
Kan Pak Gatot katanya ingin dicalonkan oleh PKS.
Kalau itu lewat Majelis Syuro dulu, nggak bisa.
Tiba-tiba jadi nambah 10 dengan Pak Gatot, nggak bisa saya.
Saya harus berjuang 9 ini atas nama PKS.
Tapi kalau Pak Gatot misalnya diberi kendaraan oleh Gerindra.
Ya kami terima juga.
Tapi yang penting cawapresnya dari PKS itu aja.